Ratusan warga Makassar, Sulawesi Selatan menyaksikan atraksi pesawat tempur jenis Sukhoi dan terjun payung di Anjungan Pantai Losari, Makassar, Minggu sore.
Kegiatan Makassar Air Show ini digelar dalam rangka memperingati Bulan Dirgantara Lanud Sultan Hasanuddin 2017.
Minggu sore, ratusan warga Makassar, Sulawesi Selatan ini berkumpul di anjungan Pantai Losari.
Mereka memanfaatkan libur akhir pekan untuk melihat atraksi pesawat tempur Sukhoi milik Angkatan Udara Lanud Sultan Hasanuddin Makassar.
Kegiatan Makassar Air Show ini adalah rangkaian dari peringatan Bulan Dirgantara Lanud Sultan Hasanuddin 2017.
Selain atraksi pesawat tempur Sukhoi, belasan penerjun payung dari pasukan elit TNI Angkatan Udara menghiasi langit Pantai Losari.
Beberapa penerjun berputar-putar dengan membawa gas pewarna untuk menarik perhatian.

Bagi warga, kegiatan seperti ini menjadi hiburan sekaligus bisa menjadi sarana pendidikan bagi anak-anak.
Komandan Lanud Sultan Hasanuddin mengatakan kegiatan ini bertujuan untuk memperlihatkan kemampuan TNI Angkatan Udara.
Kegiatan Makassar Air Show ini digelar sejak Sabtu hingga Minggu 23 April.